Ketua MUI Maruf Amin menegaskan bahwa hukum penggunaan vaksin rubella bukan sekedar mubah atau dibolehkan.
Sementara itu, setelah menjadi perdebatan, akhirnya Majelis Permusyawaratan Ulama atau MPU Aceh membolehkan vaksin diberikan dalam kondisi darurat.
Husna, seorang bidan di Aceh, tak menyadari saat dia hamil, virus rubella tengah menjakitinya.
Akibatnya sang buah hatinya, Husnul Faina, terdampak virus rubella dengan terlahir dalam kondisi cacat.
Selain merampas penglihatannya, dampak rubella juga membuat Husnul tak bisa mendengar, tak bisa berbicara, dan tak kunjung bisa berjalan.
Tak hanya itu, jantung sang bocah pun ikut terdampak.
Saya kan periksa matanya, matanya kan tumbuh putih-putih di matanya. Kata dokter itu kena katarak. Jadi dokter menyuruh saya untuk periksa virus TORCH. Ibu, ya. Rubellanya positif.
Tidak sendiri.
Ia hanya contoh dari sekian banyak kasus bayi terlahir cacat akibat rubella di Indonesia.
Di Aceh, dari total 1,5 juta anak baru sekitar 100 ribu yang telah divaksin.
Program ini sempat dihentikan sementara.
Karena menunggu fatwa Majelis Permusyawaratan.
Soal fatwa, Aceh memang punya jalur khusus.
Dengan statusnya sebagai provinsi istimewa, Aceh memiliki sebuah majelis khusus terkait hal ini.
Yaitu Majelis Permusyawaratan Ulama.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI sendiri telah menyatakan pemberian imunisasi vaksin adalah mubah atau boleh.
Meskipun mengandung bahan tidak halal.
Vaksinnya yang ada sekarang memang belum halal.
Tapi karena dibutuhkan untuk menghilangkan bahaya, Majelis Ulama membolehkan menggunakan vaksin MR karena darurat.
Setelah menjadi perdebatan, akhirnya Majelis Permusyawaratan Ulama atau MPU Aceh membolehkan vaksin ini.
Dilansir di situs resmi Humas Provinsi Aceh, Ketua MPU Aceh Muslim Ibrahim menyatakan vaksin bisa diberikan dalam kondisi darurat.
Namun masyarakat Aceh perlu mengetahui.
Jika vaksin tersebut menggunakan bahan babi.